Dan untuk mengetahui informasi terbaru dari lokasi kebakaran depo Pertamina.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Roni Satria di TKP.
Dan juga produser lapangan CNN Indonesia ada Monica Honado di posko pengungsian.
Rekan-rekan, selamat siang. Saya ke Roni terlebih dahulu.
Roni, suasana siang hari ini di lokasi kebakaran seperti apa?
Kalau kemarin kita lihat banyak sekali warga yang berdatangan.
Hanya untuk melihat, mendokumentasikan lokasi kebakaran.
Apakah sekarang sudah bisa dikendalikan dan pembersihan bisa berjalan?
Betul sekali Puspa, warga yang berduyun-duyun datang ke lokasi kejadian.
Hanya sekedar untuk mendokumentasikan gambar ataupun lokasi pasca peristiwa kebakaran.
Yang menimpa di permukiman warga di belakang depo Pertamina Pelumpang ini.
Dan kalau kita lihat hari ini sudah bisa dikendalikan sedemikian rupa.
Dengan cara menghalau mereka di titik yang bisa dikatakan relatif cukup jauh.
Dari tempat saya berdiri sekarang ini.
Yaitu sekitar kurang lebih 50 meter dan diberi garis polisi.
Memang tadi kalau kita lihat sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Pencarian pada hari kedua ini dilanjutkan dan kemudian tadi petugas.
Mulai mencoba menghalau warga yang tidak ada berkepentingan.
Tadi diajak untuk berpinggir ataupun untuk melipir ke arah yang cukup jauh dari lokasi.
Karena kalau kita lihat, Anda bisa lihat di belakang saya saat ini tengah berlangsung.
Tadi eskavator yang dikerahkan pada hari kedua.
Mengapa hari kedua?
Baru bisa ada eskavator.
Karena kalau kita lihat kemarin, Puspa, baru dikerahkan K9.
Atau anjing pelacak untuk mengendus ataupun mencari indikasi adanya korban yang masih tertimbun.
Namun kesulitan adanya akses kalau.
Anda mungkin bisa lihat dari layar kaca juga pemirsa melihat bahwa jalanan dari titik eskavator ini.
Masuk ke titik sekarang ini relatif bisa dikatakan cukup sempit.
Sehingga mencari spesifikasi ekskavator yang
Kecil tetapi memiliki kapasitas angkut yang cukup besar.
Ini yang menjadi kendala kenapa tidak di hari pertama langsung ada eskavator.
Dan kemudian pada hari kedua ini setelah dilakukan masih dimulai tadi sekitar 8.30.
Baru bisa menyisir alur alur ataupun jalur yang menuju ke titik tempat saya berdiri sekarang ini.
Sehingga masih bisa untuk dibersihkan ataupun diangkat puing-puing yang indikasinya.
Tempat kalau Anda lihat di eskavator ini berdiri sekarang ini masih terindikasi bahwa.
Disinyalir ada korban yang tertimbun di sini karena kalau kita lihat dari jumlah korban yang dikatakan masih hilang kurang lebih ada sekitar belasan atau angka 12.
Namun angka ini fluktuatif karena memang tidak semua diindikasikan hilang di sini, tetapi mungkin masih ada yang berada di pengungsian dan lain sebagainya.
Sehingga kepastian datanya kita masih akan tunggu dari pihak terkait pada sore hari nanti.
Nah, mengingat adanya warga yang tadi sudah banyak datang, kemudian eskavator sudah dikerahkan dan
Relatif cukup tidak kondusif lagi untuk adanya banyak warga, sehingga akhirnya ini menjadi semakin mudah bagi para petugas untuk melakukan pencarian ini lebih cepat seperti itu.
Karena kalau kita lihat kemarin dengan adanya penemuan jenazah dan akhirnya sekarang diidentifikasi, dicoba untuk dilakukan forensik di RS Polri Kramat Jati.
Namun pada hari ini upaya untuk mencari mereka yang hilang ini tetap dilakukan.
Tadi saya sempat berbincang juga dengan Kabid Humas Polda.
Metro Jaya, Trunoyudo yang mengatakan, Kombes Trunoyudo yang mengatakan bahwa mereka telah mengerahkan 4 SSK atau satuan setingkat kompi yang kalau kita lihat pada hari ini ataupun dari kemarin juga sudah disebarkan di beberapa titik.
Karena kalau kita lihat titik yang tempat saya berdiri sekarang ini, Puspa, saya mungkin bisa gambarkan sedikit tembok dinding yang ada di samping kanan saya ini.
Ini adalah batas tembok yang merupakan di belakang dari depo Pelumpang Pertamina.
Nah, ini yang relatif bisa dikatakan terbuat dari tembok beton sehingga tidak rubuh, namun apinya yang cukup menyambar hingga langsung persis dengan jarak hanya 3 ataupun 4 meter dari tempat saya berdiri sekarang ini langsung ke perumahan warga.
Anda bisa lihat luluh lantak, bisa dikatakan seperti itu.
Hancur, kemudian bayangkan bagaimana orang harus berlari dari titik rumah mereka ini untuk menuju ke jalan utama yang bisa jaraknya sekitar 100 meter.
Tentunya hal hal ini yang bisa.
Menyebabkan tadinya adanya korban meninggal dunia, kemudian ada juga yang luka berat yang sekarang saat ini masih dirawat di RSPP sekitar 49 orang.
Dengan kondisi yang kepanikan dan lain sebagainya.
Anda bisa bayangkan dengan jarak yang lokasi yang cukup jauh untuk menuju titik sana.
Kemudian lokasi yang sangat sempit seperti ini, orang dalam kondisi yang tidak tenang seperti itu harus menyelamatkan diri.
Tetapi memang kalau kita pasca dari kebakaran ini, apa yang harus kita lihat bahwa bagaimana mereka ini tadi saya sempat juga berbincang dengan warga.
Yang masih berupaya untuk mencari ataupun mengais puing-puing rumah mereka.
Sebab tadi Anda juga mengatakan bahwa warga banyak yang datang tidak hanya untuk mendokumentasikan.
Tetapi juga mencoba mencari barang barang yang berharga yang mungkin bukan milik mereka.
Sehingga ini juga perlu adanya pengamanan dari pihak kepolisian.
Bagaimana tentunya kalau kita masih mungkin menemukan, let's say, dokumen dokumen penting dari keluarga.
Yang mungkin masih tertinggal dan masih bisa diselamatkan.
Mungkin tidak diganggu oleh warga yang tidak berkepentingan tersebut untuk datang ke sini.
Sehingga saya juga imbau kepada masyarakat untuk saling
Menjaga bahwa tempat ini masih dalam kondisi steril.
Masih dilakukan investigasi oleh kepolisian dan pihak terkait untuk mengetahui penyebabnya.
Sehingga tentunya harapannya jangan ada masyarakat yang tidak berkepentingan untuk masuk ke sini.
Baik, Roni, selanjutnya saya bergeser dari lokasi kebakaran menuju lokasi pengungsian.
Ada Monika di sana.
Monika, selamat siang.
Monika, kalau kemarin beberapa korban dari kebakaran depo Pertamina.
Apa hari ini yang mereka keluhkan?
Apa yang jadi kebutuhan dari para pengungsi juga.
Khususnya untuk hari ini?
Selamat siang, Puspa.
Benar sekali, saya saat ini berada di salah satu posko pengungsian korban kebakaran Plumpang.
Yang salah satunya ini tempatnya menjadi salah satu yang terbesar juga menampung korban-korban.
Yaitu di RPTRA Rasela, Jakarta Utara.
Bisa dilihat di belakang saya ini ada tenda.
Kemudian saya ingin menggambarkan situasi.
Sejak pagi tadi di sini, Puspa, bisa dilihat begitu ramai.
Bukan hanya ramai karena banyak pengungsi di sini.
Ada sekitar 300, tapi juga banyak masyarakat.
Baik dari pemerintah maupun swasta datang silih berganti.
Untuk memberikan bantuan atau menyerahkan bantuan kepada para pengungsi.
Tadi juga dapat kami ceritakan memang Presiden Republik Indonesia Joko Widodo juga berkunjung.
Untuk meninjau para pengungsi di lokasi pengungsian RPTRA Rasela ini.
Dan juga menyerahkan bantuan didampingi oleh penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Dan juga Menteri BUMN Erick Thohir di sini.
Dan terkait dengan apa yang Anda tanyakan, Puspa,
Terkait dengan apa saja keluhan-keluhan dari masyarakat di sini.
Sebenarnya untuk bantuan-bantuan berupa makanan sudah tercukupi.
Kemudian ada memang beberapa yang mengatakan masih kekurangan selimut atau barang-barang pribadi.
Kemudian anak-anak khususnya juga masih membutuhkan seragam sekolah, buku.
Dan alat-alat untuk mereka pakai untuk digunakan ketika belajar dan juga sekolah.
Karena semuanya sudah ludes terbakar.
Sementara itu juga kemarin memang sempat dikeluhkan oleh masyarakat terkait dengan kurangnya fasilitas toilet.
Sehingga mereka harus mengantri.
Hingga hari ini kami lihat memang ada penambahan toilet tambahan.
Tapi jumlahnya hanya sedikit, sekitar 3.
Dan itu sangat sulit juga untuk dipakai untuk mandi.
Tapi bisa digunakan untuk buang air kecil mungkin.
Tapi untuk mandi sangat terbatas.
Sehingga memang untuk kamar mandi masih terus dibutuhkan.
Saat ini kami melihat juga masih banyak warga yang mengantri.
Tidak ada habis-habisnya di depan toilet.
Dan saya ingin mengajak Anda, Puspa, untuk berbincang dengan salah satu pengungsi di sini.
Yang juga menerima bantuan dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Mau mengganggu Ibu, Ibu namanya siapa?
Tadi Pak Presiden menyerahkan bantuan. Bantuan apa saja, Bu?
Beras, minyak, gula, teh, air.
Ibu, harapannya kepada Presiden mungkin apa yang ingin disampaikan tadi?
Sebenarnya tadi saya juga mau ngomong.
Berhubung Pak Jokowi juga banyak yang bertanya.
Jadi saya juga nggak kebagian.
Saya sebenarnya pengen bilang.
Dan saya trauma tinggal sebenarnya di situ.
Cuman karena emang di situ itu kontrakannya murah.
Jadi saya bertahan.
Tapi sekarang kalau bisa saya mau rusun tapi yang gratis.
Seperti tahun kapan tuh Pak Jokowi ngasih rusun Marunda.
Kan ada tuh.
Saya mau yang seperti itu.
Udah tua juga saya.
Ibu Ika tadi.
Terkait dengan pindah rumah.
Sebenarnya tadi Presiden Republik Indonesia juga sempat mengatakan akan ada rencana relokasi.
Bu, setuju dengan relokasi tersebut?
Karena saya mau rusun.
Tapi mau direlokasi?
Pindah dari tempat tersebut.
Pindah kalau saya udah di rusun.
Saya dikasih rusun.
Saya mau pindah.
Saya juga udah trauma sebenarnya.
Karena saya tinggal di situ bukannya baru setahun 2 tahun.
Dari tahun 9.

Ibu, yang terakhir, Bu.
Yang dibutuhkan saat ini dilihatkan sudah banyak bantuan.
Tapi yang masih kurang apa saja?
Handuk dan selimut.
Ya karena saya nggak punya handuk, Ibu.
Terima kasih, Ibu Ike.
Semoga segala sesuatunya bisa kembali normal.
Bantuan-bantuan bisa datang.
Terima kasih, Ibu Ike.
Bantu saya dalam doa.
Pak Jokowi bisa mengabulkan permintaan saya.
Terima kasih, Ibu.
Puspa, itu perbincangan saya dengan salah satu pengungsi juga.
Yang mewakili para pengungsi lainnya.
Sebagian pengungsi lainnya.
Dan yang tadi dijelaskan juga terkait dengan relokasi.
Sempat disampaikan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Bahwa memang nanti ke depannya akan dirapatkan.
Bersama jajaran menteri dan juga pihak Gubernur DKI Jakarta.
Untuk merelokasi daerah ini.
Memang kalau melihat zonanya.
Seharusnya di daerah kiri kanan atau sekitaran depo Pertamina ini.
Harusnya dikelilingi zona air atau sungai.
Sedangkan saat ini yang terjadi.
Daerah tersebut dikelilingi oleh permukiman.
Sehingga nantinya akan diputuskan ada beberapa opsi.
Apakah yang akan direlokasi adalah tempat permukimannya?
Atau yang akan direlokasi adalah depo Pertaminanya.
Jadi kita masih akan terus menunggu juga update dari pihak pemerintah sendiri.
Terkait dengan keputusan ini.
Yang disampaikan oleh Presiden.
Akan diambil keputusannya secepat mungkin.
Baik, rekan-rekan, terima kasih banyak.
Kita tunggu selanjutnya, update selanjutnya.
Tadi sebelumnya ada Roni Satria.
Kita tunggu bagaimana update investigasinya.
Dan juga terima kasih banyak Moni Honado.
Kita tunggu juga bagaimana nanti penanganan.
Untuk korban yang terdampak dari kebakaran depo Pertamina Pelumpang.
Rekan-rekan, terima kasih, selamat siang.